Kelangkaan bahan bakar minyak jenis solar sempat terjadi di sejumlah daerah termasuk Bengkulu.
Akibatnya, antrian kendaraan jenis truk terjadi di sejumlah SPBU.
Untuk memantau stok solar, Menteri ESDM Arifin Tasrif bersama Dirut Pertamina Nicke Widyawati.
Dan Gubernur Bengkulu Rohidin Mersyah Minggu siang melakukan peninjauan ke sejumlah SPBU.
Peninjauan dilakukan sebagai antisipasi kelangkaan BBM khususnya selama bulan Ramadan dan jelang Lebaran.
Arifin Tasrif menjamin stok bahan bakar minyak di Bengkulu khususnya solar akan mencukupi.
Sementara itu, sejumlah sopir truk mengakui adanya kelangkaan solar beberapa hari sebelum bulan puasa.
Ya itu sempat pas sebelum puasa tepat waktunya itu antrian sampai sekilo sampai 2 kilo ngantri.
Hampir setiap hari antrian panjang.
Ya udah lumayan normal lah, udah nggak terlalu lama lagi ngantri kan.
Sekitar 20 sampai 30 menit paling lama.
Data dari Humas Pertamina saat terjadi kelangkaan beberapa waktu lalu,
Terdapat kenaikan permintaan sebanyak 331 ribu liter per hari.
Untuk mengantisipasi kelangkaan tersebut,
Saat meninjau di SPBU Jalan Depati Payung Negara kilometer 15 Betungan Bengkulu,
Menteri ESDM menemukan adanya truk industri dan mobil mewah yang masih menggunakan solar bersubsidi.
Karena itu ia mengancam akan memberi sanksi terhadap pihak industri yang curang dan mengambil jatah solar bersubsidi.
Dari pusat kami akan membuat.
Peringatan agar industri-industri tersebut menggunakan BBM sesuai dengan peruntukannya. Ya.
Kalau enggak nanti ya kita akan ambil langkah pendisiplinan.
Aturan penerimaan solar bersubsidi sendiri telah diatur dalam Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014.
Dalam aturan itu disebut pengguna yang berhak menggunakan solar bersubsidi.
Adalah kendaraan plat hitam untuk mengangkut orang.
Kendaraan layanan umum, dan kendaraan berpelat kuning.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Bengkulu.